Ngobrolnya di dalam rumah aja.
Jangan di kebun.
Kan Abah bilang di dalam, bukan di teras.
Orang tua Eros pingsannya teh bersamaan.
Pasti gara-gara orang tuanya bos Ajat.
Pikiran kita sama, Cup.
Dia ngeliat orang tuanya Bos Ajat.
Mampir ke rumah Eros.
Yang bener, Cup.
Pasti benar, tidak mungkin salah.
Emang apa, Med, yang ada dalam pikiran lu?
Karena orang tua Ajat membatalkan perjodohan.
Berarti pikiran kita nggak salah.

berarti pikiran kita gak sama med
Orang tuanya Bos Ajat.
Gak jadi datang.
Mereka nyangkanya meninggal.
Gak berani nolongin.
Pikiran lu kayaknya lebih masuk akal deh, Mit.

Gue juga kepengen, Met, kayak lu. Bisa dapetin cewek kayak Eros.
Kenapa kamu tidak dekatin Sopi saja?
Masa Ugut pacaran sama ex lu sih?
Kenapa? Sopi teh baik, cantik.
Sopi baik, setia, pintar ngaji, rajin sholat.
Kan kamu sendiri yang bilang.
Nehi, ini masalah prinsip.
Aku juga punya.
Untuk ngerebut Teres kembali.

Suara saya kenapa?
Oh, nyari si Neng.
Kalau Abah biasanya manggilnya Neng.
Gara-gara kamu sidang.
Kita jadi dicariin orang sekampung.
Kan kamu yang belum meninggal.
Saya juga nggak bilang meninggal, Kang Dadang.
eh siapa sudah
Nggak tahu, Ma.
Mereka udah ngebatalin.
Mungkin mereka belum jodoh, Mak.
Anak Abah.
Iya, Bah. Awas jangan macam-macam. Abah teh pernah jadi preman. Iya, Bah.
Saya akan gunain dia untuk mitnah si Kemet, playboy cap kerupuk alot.
Daripada Eros dicap perempuan gak bener.
Mendingan. Iya, Bapak paham maksud Mak.
Iya, Pak. Mak.
Kalau kamu memang suka sama Codot, Kemet maksud Bapak. Tidak apa-apa. Bapak sama.
Ngobrolnya di dalam rumah aja. Jangan di kebun. Nanti disangka orang ngapa-ngapain. Iya, Bah.
Kan Abah bilang di dalam, bukan di teras. Ayo. Iya, Bah.
Abah. Iya, nggak apa-apa, pakai aja.
Namanya teh bagus. Ajat Sudrajat. Kayak nama jenderal.
Namanya teh bagus. Ajat Sudrajat. Kayak nama jenderal. Gak kayak si.